Rendang jamur tiram olahan Chef Bara Pattiradjawane dihidangkan dengan beras sultan. Beras dengan
Indikasi geografis dari Krayan, Kalimantan Utara itu ternyata menjadi favorit Kesultanan Brunei.
Kok bisa ya? Beras Adan Krayan Beras Sultan katanya. Adan Krayan. dari Kalimantan Utara. Beras Sultan Kenapa disebut beras Sultan?
Jadi memang istilahnya di sana itu adalah beras sultan karena ini memang adalah beras yang istilahnya.
Menjadi supplier di Istana Kesultanan Brunei. Oh. Jadi memang dari Indonesia, bahkan dari Kalimantan Utara ya. Mungkin karena dekat jadi mungkin lebih mudah untuk disuplai ke sana. Itu.
Mungkin, tapi bukan hanya itu, is rasanya dan kualitasnya. Itu berbeda sama sekali.
Boleh, Kong, silakan. Kalau gitu ya. Oke, apa yang membuat beda? Ah, saya coba langsung ya. Iya. Coba. Pulen yang dalam artian kita tidak, bukan ketan gitu ya, Bukan ketan ya. Bukan ketan. Ada tekstur.
Ketannya, tapi bukan ketan. Iya, dia kecil-kecil nempel satu sama lain, tapi bukan ketan. Dan Pengairan dari sawahnya itu adalah
Dari sumber mata air dari Gunung Krayan. Oke, sehingga memang sangat natural ya yang menjadikan dia pengairan ini. Betul sekali.
Pengolahan sawah yang dilakukan secara alami menjadi alasan kuat mengapa beras Krayan berbeda dari
Beras lainnya. Pupuknya, yaitu dari pupuk si kerbau-kerbau yang membajak sawah-sawah di.
Keadaan Krayan itu. Jadi urin dan kotoran sapi itu dari rumput-rumput yang bersih, kan rumput Yang
Mereka makan rumput. Rumput itu bersih, itu adalah pupuk alami yang terbaik tanpa ada bahan-bahan.
Nggak ada yang bisa lawan kalau itu. Kimia apa pun. Udah organik sekali. Nggak ada yang bisa lawan. Ya.
Sehingga memang hasilnya pun kita nggak bisa tipu, saya langsung rasanya kayak begah gitu ya. Memang no wonder seorang sultan.
Mungkin sangat memfavoritkan beras ini, kemudian selalu disuplai dengan baik. Garam yang digunakan untuk
Rendang jamur tiram adalah garam Amed Bali. Ya, Chef Bara gemar memperkenalkan bahan-bahan asli dari
Berbagai daerah di Indonesia dalam masakannya. Terlebih bahan makanan itu berindikasi geografis. Lantas,
Apa itu produk dengan indikasi geografis? Karena ini hanya bisa diciptakan, dibuat, dibudidayakan di tempat tersebut dan
Tidak bisa dilakukan di tempat lain karena pengaruh-pengaruh geografis, karena pengaruh.
Budaya, adat, manusia. Bahkan rasanya pun juga akan memberikan cita rasa yang spesifik. Sangat.
Spesifik. Karena garam Amed ini secara alami sudah memiliki rasa yang gurih umami.
Tanpa penambahan aditif-aditif seperti MSG misalnya. Tidak ada MSG sama sekali. Itu pengaruhnya adalah karena lautnya di Amed mungkin memiliki.
Rumput laut yang berbeda. Rumput-rumput laut itulah yang memberikan satu aroma yang sangat spesifik.
Yang tidak bisa diduplikasi di tempat lain.
Indonesia telah memiliki 111 produk berindikasi geografis yang tersebar dari Sabang sampai Merauke.
Namun ahli food biodiversity Helianti Hilman menyayangkan.
Masih banyak petani lokal yang belum memiliki kapasitas memadai dalam memperkenalkan bahan-bahan lokal tersebut.
Jadi kesadaran untuk membangun branding itu Indonesia itu masih sangat minim.
That's why kita begitu keluar kayak mati gaya gitu kan istilahnya, mungkin jagoan kandang gitu.
Helianti menambahkan petani lokal harus mendapat perhatian lebih.
Sebab keaslian pangan lokal dihasilkan dari tangan mereka.
Bahan lokal kita saja sudah sangat kaya.
Sudah sangat kaya.
Dan memang ini yang harus kita angkat, karena dengan kita mengangkat produk-produk indikasi geografis.
Itu berarti kita membantu para petani yang sudah menjalankan.
Kan ini semua ratusan tahun.
Dan ini harus kita jaga karena ini adalah aset kita.
Lewat kuliner, sebuah budaya tersaji.
Budaya dan keaslian cara mengolah apa yang ada di alam untuk dijadikan makanan.
Perlu mendapat tempat agar tetap lestari.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Kartika Widowati, Ubud.